Pemerintah Arab Saudi dilaporkan mulai mengizinkan jemaah internasional termasuk Indonesia.
Untuk melaksanakan ibadah umroh mulai 10 Agustus.
Meski demikian, pembukaan umroh tersebut juga disertai pembatasan tertentu.
Dalam peraturan terbaru, penerbangan dari beberapa negara akan diizinkan.
Namun khusus jemaah yang datang dari 9 negara yang di antaranya India, Pakistan, Brasil,
Dan termasuk Indonesia, baru diizinkan setelah menjalani masa karantina 14 hari di negara lain.
Atau negara ketiga sebelum tiba di Saudi.
Jemaah juga harus berangkat dengan diperantarai agen umroh terakreditasi.
Dari Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi.
Tak hanya itu, pemerintah Saudi juga menyatakan ada kriteria vaksin tertentu yang akan diizinkan.
Dikutip dari cnnindonesia.com, jemaah wajib divaksin menggunakan vaksin COVID-19.
buatan vaksin covid sembilan belas
Untuk yang sudah mendapatkan dosis penuh vaksin Tiongkok seperti Sinovac atau Sinopharm,
Dengan dirilisnya keputusan terbaru otoritas Arab Saudi terkait ibadah umroh tersebut,
Kementerian Agama Republik Indonesia menyatakan berupaya membujuk Arab Saudi.
Agar jemaah umroh asal Indonesia.
Tidak harus menjalani karantina 14 hari di negara ketiga.
Sejak awal pandemi COVID-19 merebak pada 2020.
Arab Saudi telah menerapkan lockdown yang berimbas pada pembatasan ibadah haji dan umroh.
Terutama bagi jemaah internasional.